Atas dukungan pemerintah, seluruh masyarakat Indonesia, berkat doa kalian.
Semua saya bisa menjadi seperti ini.
Terima kasih banyak semua. Dan saya berterima kasih kepada Pak Bob Hasan sebagai Ketua GW PASI yang selalu memperhatikan saya. Mungkin itu saja yang bisa sampaikan.
Saya nggak nyangka sih bisa menjadi juara dunia.
Pas di babak final saya waktunya terbaik keempat.
Tapi karena saya percaya diri dan saya percaya Tuhan bisa membantu saya.
Saya serahkan kepada Tuhan dan saya fokus terhadap finish.
Melihat di atas itu, sebenarnya saya nggak percaya saya bisa juara.
Tapi karena mungkin Tuhan memberikan yang terbaik, tidak ada yang tidak mungkin kan.
Semenjak saya lihat nama saya yang pertama, makanya saya bersujud syukur kepada Allah.
Saya sudahin aja lah.
Soalnya saya cuma bisa, alhamdulillah bisa membuat yang terbaik buat Indonesia.
Kalau yang masalah rumah, sebenarnya saya juga.
Sebenarnya saya juga masih mengenang sih.
Itu aja sih.
Saya cuma bisa mengenang sifat saya dari dulu.
Masih hidup.
Ibu Bapak.
Saya kira sudah cukup.
Karena lalu tidak ingin kita yang bersangkutan itu sakit.